Mudah-mudahan aku bisa dapat iklan ini.
Mau ke mana lu? Lu harus ikut gua.
Sampai ibu lu bisa bayar utang. Ayo. Enggak.
Sekarang aku cuma bisa merepotkan.
Anak dan cucuku.
Nih, Bu, gue mau masak.
Buat anak-anak.
Ya ampun, dak.
Gue tuh baru pulang udah disuruh-suruh.
Lah minta tolong.
Kenapa sih lo?
Ya sabar dong.
Pak, Ivan lapar.
Iya, Pak, itu juga lapar.
Ampun, kasihan banget.
Nih anak. Makanya bingung mau makan.
Ayam goreng kesukaan kalian.
Makasih ya.
Sekali-sekali pulang bawa makanan.
Si Kohar dapat uang dari mana ya?
Apa dia baru gajian?
Kohar punya sesuatu buat ibu.
Kan Kohar sama Aida nggak bisa nungguin ibu terus.
Nih, Kohar kasih ibu.
Nah, kayak gitu, Bu.
Ya nggak ya?
Pak, pinjem dong. Aku mau lihat. Nih.
Berisik banget sih.
Pegang ya, Bu ya.
Mudah-mudahan aku bisa dapat iklan ini.
Jangan pada ribut di sini.
Eh, jangan ikut campur ya.
lo harus ikut gue sekarang
Lu mau nyulik dia?
Siapa yang mau nyulik dia?
Ibunya dia itu belum bayar utang puluhan juta.
Dan dia harus gue bawa untuk jaminan.
No, no, no.
Ini kesempatan aku bikin Kayla mau mengikuti perintahku.
Eh, bilangin ya sama ibu kamu.
Kalau punya hutang itu harus dibayar.
Kamu jangan buat keributan di kantor saya ya.
Saya akan lunasi semua hutang-hutang dia.
Tapi sebelumnya saya harus bicara dengan dia.
Wirta, suruh dia tunggu di situ.
Mas, silakan duduk.
Gimana ya caranya supaya ibu bisa cepat sembuh?
Apa aku coba pengobatan alternatif?
Meka, ternyata kamu lagi sedih ya?
Pantesan dari semalam tuh aku kepikiran kamu terus.
semuanya sudah ada
Aku
Hah? Bimo.
Pasti dia datang ke sini mau ngejemput aku.
Apa ini pertanda kalau
Kalau Bimo udah mulai buka hati buat aku.
Silahkan duduk, Kayla.
Tante beneran mau bayarin utang mama?
Memangnya berapa jumlah hutang mama kamu?
Banyak, Tante. Sekitar 75 jutaan itu juga belum sama bunga.
Mama tuh sebenarnya harus bayar cicilan tiap bulan 5 juta, tapi karena nggak ada pemasukan,
Jadi 2 bulan terakhir ini mama nunggak.
Juta belum termasuk bunga ya.
Gak masalah. Tante akan melunasi semua hutang mama kamu.
Bahkan gak cuman itu, Tante juga bisa membuat kamu hidup dalam kemewahan dan tanpa ketakutan.
Tapi semuanya ada syaratnya.
Kamu harus mengaku sebagai anak seseorang.
kamu harus mengaku sebagai anak seseorang
Tawaran tante gak akan datang dua kali lagi loh.
Kalau kamu nggak bersedia.
Iya, aku bersedia. Sangat bersedia.
kalau gitu kita sepakat
Nice.
Kalau gitu kita sepakat.
Kat.
Saya akan lunasi semua hutang mama kamu dan kamu harus mengikuti semua perintah tante.
Dan ingat, kalau kamu berani mengingkari itu, kamu tahu akibatnya.
Iya, Tante. Aku akan ikutin semua.
Sebentar lagi akan ada babak baru dalam kehidupan kamu.
Kamu akan menemukan anak yang selama ini kamu cari.
Anak palsu yang akan membuat hidup kamu semakin menderita.
Bimo, kamu ngapain ke sini?
Aku datang ke sini.
Buat ngilangin semua kesedihan kamu.
Udah ikut aku.
Udah ikut aja.
Aku pikir Bimo datang ke sini.
Karena mau ketemu sama aku.
Ternyata dia cuma mau ketemu sama Meka.
Mama jangan lupa ya, Ma.

Udah biar aku aja yang urus Dina.
Mas katanya ada meeting penting di kantor kan?
Iya sih, Ma, tapi aku mau.
Udah gak apa-apa.
Mas berangkat aja.
Mas gak usah khawatir.
Aku yang urus dia.
Aku pergi ya.
Dina.
Kamu ada apa, sayang?
Kamu kalau ada masalah.
Cerita aja sama mama.
Kalau misalkan aku cerita.
Aku suka sama Bimo.
Pasti mama bakalan marah.
Gak percaya sama mama.
Dina cuma gak mau nambahin bebannya mama.
Ternyata Dina belum bisa terbuka sama aku.
Padahal aku ingin jadi tempatnya berbagi masalah.
Aku ingin jadi sahabat sekaligus ibunya.
Itu kan foto aku kan?
Dapat dari mana?
Ini semua candid.
Jadi aku ngambilnya diam-diam.
Itu.
itu jelek banget bimo
itu jelek banget bimo
itu jelek banget bimo
Yang itu.
justru yang itu
Justru yang itu tuh favorit aku.
Tetap senyum ya.
Seperti.
itu masih kok super keren
aku mau kamernya sebentar
Gimana aku bisa tersenyum?
bagaimana aku bisa tersenyum
Setiap kali aku melihat kamu, Bimo.
Kamu mengingatkan di saat kita sedang bersama.
Sakit rasanya kita harus membunuh perasaan kita.